Tur ceramah Zakir Naik Sabtu malam berlangsung di Bekasi, Jawa Barat.
Ceramah yang berlangsung hingga dini hari ini diikuti oleh lebih dari 35.000 jemaah di Stadion Patriot Candrabaga.
Penceramah asal India, Zakir Naik, Sabtu malam mengisi acara Visit Indonesia 2017.
Acara yang digelar di Stadion Patriot Candrabaga ini dihadiri lebih dari 35 ribu jemaah yang datang dari berbagai daerah.
Kali ini Zakir Naik yang ditemani oleh putranya Farid menyampaikan ceramah dengan tema Similarity Between Islam and Christianity.
Tema ini diharapkan dapat meningkatkan persatuan antar umat beragama sehingga tercipta perdamaian.
Bicarakan yang baik-baik tentang Islam, tapi tidak menyinggung agama yang lain. Itu yang makanya yang bikin orang-orang non muslim itu tertarik. Itu yang dan saya lihat sih di Bekasi ini paling banyak yang bersyahadat paling banyak.
Acara berlangsung dengan pengawalan dari ribuan personil kepolisian gabungan.
Erik Kustara, Bekasi.